Ya, hari ini tim nasional sepak bola Indonesia akan menjalani pertandingan final leg kedua Piala AFF melawan tim Thailand.
Salah satu supporter Indonesia yang datang ke Bangkok untuk mendukung tim nasional adalah Malik Zamrun, ayah pemain sayap Zulham Zamrun.
Malik Zamrun mengajukan cuti 2 minggu dan tempatnya bekerja di pemerintah Provinsi Maluku Utara.
Malik berharap anaknya mendapat kesempatan bermain sekaligus membawa Indonesia menjadi juara Piala AFF 2016.
Kalau saya datang di Thailand untuk mensupport timnas, kemudian khususnya Zulham agar main bagus besok.
Sehingga di leg kedua ini Indonesia bisa memenangkan dengan skor 2-0.